Apa Bapak ada melihatnya?
Oh ini Pak, saya juga dengar berita ini Pak.
Itu juga saya dengar dari teman saya. Dia juga satpam di sini, Pak.
Apa pernah Bapak melihat orang-orang ini di sekitar sini?
Kalau saya sendiri sih belum pernah melihat mereka, Pak.
Tapi teman saya sempat melihat mobil BWM ini, Pak.
Katanya sih mobil ini sempat parkir di pertokoan ini.
Anda juga dihubungi pihak kepolisian?
Anda ngapain ke sini? Dihubungin juga?
Untuk sementara saya rasa hubungan tidak baik kita disingkirkan dulu.
Kita fokus selesaikan persoalan ini.
saya ingin masalah ini cepat selesai juga
Pak Al dan Pak Nino, kita langsung berangkat.
Aku bikinin bubur buat kamu.
Makan dulu ya.
Insya Allah enak.
Kepikiran terus sama Elsa.
Keadaan Elsa di luar sana aja.
Aku gak tahu kayak apa.
Aku juga kepikiran terus.
Tapi kamu gak boleh begini, Ma.
Kamu harus makan.
Kalau enggak kamu sakit nanti, Ma.
Aku gak peduli.
Yang aku pikirin cuma Elsa, Pa.
Aku benar-benar khawatir sekali sama Elsa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mama masih sedih nih.
Mama masih belum mau makan.
Ya ampun, mama sampai gak mau makan.
Gimana, udah ada perkembangan?
Tadi pak polisi udah nelfon Mas Al.
Dia ngasih tahu kalau polisi bisa melacak Ricky ataupun Elsa itu lewat dari transaksi ATM.
Dan sekarang Mas Al lagi mau menuju lokasi sih.
Mama. Tolong supaya mama selalu sabar, kuat, dan jujur. Dan harus ikhlas tentang.
Ya udah aku tutup dulu ya, Pak.
Papa jaga kesehatan.
Kamu juga ya, jaga kesehatan.
Jaga kandungan kamu.
Barusan Andin kasih tahu ma.
Polisi menemukan jejak Ricky.
Lewat transaksi ATM.
Dan mereka ada di daerah Sukabumi.
Elsa sama Ricky di Sukabumi.
Polisi lagi mengecek.
Kandungannya gimana, Pak?
Aku akan nolongin Elsa baik-baik aja.
Pasti di luar sana Elsa ketakutan.
Dia gak tahu mesti minta tolong sama siapa.
Ya Allah, semoga Elsa baik-baik aja.
Kita berdoa ya, Ma.
Kita jadi semakin gampang.
Dan juga jadi tahu.
Mengambil uang di sana.
Selamat malam, Bapak.
Ada keperluan apa, Bapak-bapak?
Kami dari Polsek Praja 5.
Kami ke sini ingin mengecek rekaman CCTV.
Yang ada di ATM.
Dan kami sedang melakukan pengajaran.
Tersangka kasus pembunuhan yang kabur.
Bapak bisa bantu?
Bapak ini cari siapa ya, Pak?
Laki-laki atau perempuan, Pak?
Laki-laki dan perempuan, Pak.
Tapi yang laki-laki pernah melakukan transaksi ATM.
Di pertokoan ini.
Jam 11, Pak.
Apa Bapak ada melihatnya?
Oh, ini, Pak.
Saya juga dengar berita ini, Pak.
Itu juga saya dengar dari teman saya.
Dia juga satpam di sini, Pak.
Apa pernah Bapak melihat
Orang-orang ini di sekitar sini?
Kalau saya sendiri sih.
Belum pernah melihat mereka, Pak.
Tapi teman saya sempat melihat.
Mobil ini sempat parkir di pertokoan ini.
Dan dia sempat ngecek.
Mobil ini, tapi ternyata.
Nomor platnya beda, Pak.
Teman Bapak itu.
Lagi tugas juga sekarang?
Iya Pak, betul Pak. Dia sekarang sedang bertugas.
Dan dia sekarang sedang patroli di area parkir, Pak.
Dan sebaiknya kita cek dulu.
Rekaman CCTV di ATM ini.
Saya cek ke parkirannya.
Baik.
Saya tinggal dulu. Ya.
Saya cari rekamannya dulu.

Ini Pak, ini rekaman CCTV.
Di ruang ATM.
Sekitar jam 11-an, Pak.
Dari posturnya emang.
Memang ini Ricky, Pak. Walaupun mukanya.
Ditutup sama masker dan kacamata.
Sepertinya dia menuju ke salah satu toko.
Benar, Pak. Dilihat dari pergerakannya.
Saya rasa dia sedang menuju ke toko baju.
Letaknya dekat dengan ATM, Pak.
Baik, Pak. Terima kasih.
Terima kasih buat informasinya, Pak.
Ya, sama-sama, Pak.